Skimming merupakan salah satu kejahatan dalam dunia perbankan.
Caranya dengan menduplikasikan kartu ATM nasabah secara ilegal.
Para pelaku biasanya memasang alat bernama skimmer pada mesin ATM.
Alat ini akan menyalin data pada pita magnetik kartu ATM.
Selain itu, pelaku juga akan memasang kamera kecil di daerah tombol.
Untuk mengetahui kode PIN ATM korban.
Beberapa waktu lalu, seorang nasabah Bank BCA bernama Hebi Agus Kurnia
Bercerita di media sosial bahwa dirinya kehilangan uang tabungan.
Senilai 135 juta rupiah.
Dalam keterangan tertulis, pihak BCA menjelaskan.
Jika nasabah diduga menjadi korban kejahatan skimming.
Para nasabah BCA tercinta, Anda yang kena skimming kartu ATM Anda.
Dan uang Anda hilang, jangan khawatir.
Kasus dugaan skimming ini menjadi menarik.
Karena pada tahun 2015 Bank Indonesia sebenarnya telah mengeluarkan surat edaran.
Bahwa seluruh nasabah pemilik kartu ATM harus melakukan migrasi.
Dari kartu yang menggunakan strip magnetik ke kartu ATM chip.
Bank Indonesia menargetkan migrasi dapat selesai pada 31 Desember 2020.
Tujuan dari regulasi ini adalah untuk meningkatkan keamanan nasabah.
Karena kartu ATM dengan teknologi chip mempunyai enkripsi khusus.
Yang sangat sulit untuk di-skimming.
Saat ini seluruh nasabahnya telah menggunakan kartu ATM chip.
Lantas, mengapa kasus skimming masih bisa terjadi?
Untuk mencari jawabannya, tim CNN Indonesia menemui pakar security siber,
Mas Ruby, dulu kan kartu kita kayak gini nih, nggak ada chipnya.
Setelah ramai praktek skimming 2009 atau 2010, dibikinlah aturan dengan menggunakan chip gini.
Tapi kemarin ini kok masih kejadian tuh Mas skimming.
Apakah artinya chip juga belum aman gitu dari praktek skimming?
Baik, nah boleh kita lihat ya.
Jadi kalau zaman dulu masih tanpa chip, itu data semua data ada di sini.
Yaitu di magnetic stripe ini, pita magnet yang ada di belakang kartu kita.
Di belakang atas warna hitam.
Nah, data semuanya di sini.
Saat sudah dipakai chip, kenapa dulu data di magnetic stripe itu kurang aman?
Karena pengkloningan atau penggandaan data dalam magnetic stripe ini mudah dilakukan.
Pakai alat skimming hanya butuh waktu 1 sampai 2 detik saja.
Sedangkan kalau sudah menggunakan chip, pengkloningan tersebut bukan butuh waktu lama.
Sangat sulit bagi pelaku untuk mengkloningnya, sehingga digunakanlah pakai solusi.
Ada kebijakan pakai chip dari BI gitu ya.
Nah, lalu terjadi kemarin ada pembobolan, apa ada modus skimming lagi di Masih terjadi kemarin?
Sedangkan nasabahnya bilang sudah pakai kartu chip.
Nah, yang perlu kita pastikan adalah selain pakai kartu chip di kartu ATM yang baru,
Ternyata masih ada teknologi magnetic stripe di belakangnya.
Alias pihak bank itu menggunakan dua fitur, yaitu fitur chip sama fitur pita magnetik atau magnetic stripe.
Sehingga chip tidak mungkin di cloning, tetapi magnetic stripe tetap bisa di cloning.
Sehingga pelaku sebenarnya melakukan pengkloningan pengambilan data tetap dari yang magnetic.
Berarti tetap pakai cara lama sebenarnya.
Tetap pakai cara lama.
Berbekal Microsoft Word dan sebuah alat pemindai magnetik sederhana,
Saya akan mencoba.
Apakah benar kartu ATM kita masih bisa disalin datanya?
Nah, sekarang saya ingin menunjukkan kepada Anda.
Betapa mudahnya kartu yang bahkan menggunakan chip seperti ini.
Bisa didata dengan alat ini.
Yaitu alat sederhana saja, ini bukan alat ilegal ya.
Alat legal yaitu magnetic card reader yang biasanya digunakan di industri atau bisnis perhotelan.
Keluar datanya semudah itu ya.
Jadi praktek skimming ini.
Memang bisa terjadi dengan mengambil data yang ada di kartu ATM Anda.
Dipindahkan ke software tertentu untuk kemudian nanti dipindahkan ke kartu kosong milik si pelaku.
Dan bam, saldo Anda bisa hilang begitu saja.
Dan kenapa praktik ini bisa terjadi padahal Bank Indonesia sudah mengeluarkan aturan
Untuk menggunakan chip demi keamanan nasabah.
Ini terjadi karena Bank Indonesia tidak menghilangkan pita magnetik sebagai sumber penyimpanan data di kartu ATM Anda.
Ini masih ada.
Di sini juga masih ada.
Di sini juga masih ada.
Dan di sini masih ada.
Padahal semua kartu ini sudah menggunakan chip di bagian depannya.
Jadi selama masih ada pita hitam atau pita magnetik di belakang kartu Anda,
Anda masih beresiko terkena praktik skimming.
Di beberapa ATM.
Pihak CNN Indonesia telah mencoba menghubungi pihak Bank Indonesia untuk meminta keterangan.
Sayangnya hingga berita ini dibuat, Bank Indonesia tidak menanggapi permintaan tersebut.
Untuk mengetahui apakah ada potensi praktek skimming di mesin ATM yang Anda tuju secara seksama.
Anda harus memperhatikan daerah-daerah yang ada di sini, yaitu adalah pertama,
Tempat memasukkan kartu.
Dan wilayah yang ada di atas tombol tempat Anda biasa memasukkan PIN ATM Anda.
Selain itu, untuk menghindarinya juga, saat ini Anda sudah bisa menggunakan fitur transaksi tarik tunai tanpa menggunakan kartu.
Tim Liputan CNN Indonesia.